Indro mematok harga antara Rp10.000 hingga Rp15.000 per kemasan seperempat kilogram.
Terus saya mulai kenal dengan Mas Ade Rai.
Tampaknya Bang Habib mengalami kendala komunikasi ya.